Makanya Pak Jokowi intinya melihat Pak Prabowo lah sosok yang ideal.
Saudara-saudara sekalian, beliau seorang yang boleh saya katakan sangat teliti.
Mungkin karena itu saya kalah dua kali sama beliau.
Tapi saya juga tidak kalah akal.
Kalau dua kali kalah lebih baik kita belajar daripada menang.
Tapi sampai sekarang pun beliau memperhatikan dan saya merasa saya disiapkan benar-benar.
Kemarin-kemarin saya masih dipanggil Menhan kan.
Berarti harus berangkat ke sini, ketemu ini.
Jadi beliau yang siap, Pak, siap.
Saya ke Tiongkok atas petunjuk beliau ke Jepang.
Pak Prabowo kan bilang bahwa Pak Prabowo sudah disiapkan oleh Pak Jokowi.
Abang sebagai orang dekat Pak Jokowi itu lebih.
Mungkin ya maksudnya Pak Prabowo itu memang Pak Jokowi waktu itu bersama kami juga memang menginginkan ada penerus beliau.
Yang benar-benar kita ini situasinya saat ini kan menghadapi situasi global yang tidak menentu.
Jadi memang terus kita ada bonus demografi.
Jadi tentunya harus mempunyai pemimpin yang kuat.
Bangsa ini menjadi bangsa yang maju.
Bukan negara yang gagal.
Makanya Pak Jokowi intinya melihat Pak Prabowo lah.
Sosok yang ideal di situ.
Dan juga Pak Prabowo juga selama ini kan sudah kerjasama dengan Pak Jokowi.
Sudah tahu bahwa tantangan itu beliau lebih tahu.
Jadi antara Pak Jokowi dan Pak Prabowo itu tahu bahwa.
Depannya harus bagaimana gitu loh.
Kita harus membawa Indonesia ini menjadi negara maju.
Ini bukan cawe-cawe Pak Jokowi menggerakkan infrastruktur negara.
Lembaga pemerintah gitu bukan main.
Kadang-kadang cawe-cawe ini dikonotasikan negatif.
Padahal undang-undang pemilu kita membolehkan presiden itu mendukung siapa pun.
Yang paling terpenting itu Pak Jokowi tidak melakukan abuse of power atau intervensi.
Selama ini kita belum mendapat satu bukti Pak Jokowi itu ada video, ada bukti apa pun.
Memerintahkan segala macam aparat TNI, Polri, ASN untuk memenangkan calon.
Termasuk masalah bansos dan sebagainya itu yang dituduhkan itu.
Jadi saya pikir Pak Jokowi dengan gestur beliau.